Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo memenuhi panggilan sebagai saksi kasus dugaan korupsi BTS 4 4G dengan terdakwa mantan Menkominfo Johnny G. Plate.
Dito tiba di Pengadilan Tipikor Jakarta pada sekitar pukul 10 pagi. Dalam persidangan, Dito membantah kesaksian pada sidang sebelumnya yang menyebut perannya sebagai penerima uang sebesar 27 miliar rupiah.
Pada sidang 26 September lalu, saksi Irwan Hermawan menyebut menyiapkan uang 27 miliar rupiah yang dititipkan kepada Resi Yuki Bramani untuk diberikan kepada Dito.
Lalu pada sidang 9 Oktober, saksi Resi menyebut menyerahkan dua buah bingkisan kepada Dito.
Namun semua kesaksian itu dibantah meski Dito mengaku mengenal Resi dan Galumbang Menak yang merupakan atasan Resi.
Saya sudah memberikan semuanya di sidang dan.
Terima kasih kepada seluruh rekan-rekan media dan wartawan yang sudah menunggu.
Tapi saya kira seluruh persidangan sudah saya sampaikan, jadi mohon dikutip dan diikutin. Terima kasih.